Dan pada hari keempat kampanye Pilkada DKI Jakarta,
Ketiga pasangan calon gubernur berlomba memikat calon pemilih.
Berikut agenda pasangan calon orang nomor 1 di Jakarta hari ini.
Pasangan calon gubernur DKI nomor urut 1,
Agus Harimurti Yudhoyono, Silviana Murni.
Belum melakukan kampanye yang melibatkan banyak massa.
Agenda Agus panjang Senin ini.
Mengunjungi salah satu media nasional dan berdialog dengan warga di Cakung, Jakarta Timur.
Menurut tim sukses Agus dan Silvi,
Pasangan ini masih mengatur strategi.
Dan akan turun ke lapangan untuk berdialog.
Serta mendengarkan langsung aspirasi warga Jakarta.
Ya, jadi gini, bahwa kita kan juga harus mengatur napas.
Mengatur strategi, mengatur hal-hal yang lain.
Di hari keempat masa kampanye,
Ahok melakukan belusukan ke wilayah Kebagusan, Jakarta Selatan.
Calon gubernur petahana DKI Jakarta ini menyebut Kementerian Pendidikan malas.
Dan hanya mengandalkan data pemerintah Provinsi DKI.
Untuk penyebaran Kartu Indonesia Pintar.
Kartu Jakarta Pintar pun dinilai lebih berfungsi maksimal.
Bagi pelajar DKI Jakarta dibandingkan Kartu Indonesia Pintar.
Jika setiap tahun penerima KIP hanya menerima Rp750.000.
Penerima KJP dapat menerima Rp800.000 setiap bulan.
Jadi KIP itu dirancang Pak Jokowi sebetulnya bukan untuk Jakarta.
Kecuali orang luar kota yang sekolah di Jakarta.
Tapi kementerian ngotot biar gampang bagi.
Sementara calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 3 Anies Baswedan.
Memilih berkampanye dengan keliling Pasar Bambu Kuning, Sunter Agung, Jakarta Utara.
Saat berdialog dengan para pedagang, Anies berjanji akan menata pasar tradisional.
Dan menstabilkan harga-harga barang pasar dan menambah jumlah pasar tradisional.
Kami berencana untuk menata pasar-pasar tradisional sehingga lebih nyaman.
Kita malah ingin mempertahankan.
Jangan sampai pasar-pasar tradisional ini.
kalau tidak malah ditambahkan

Ditambah, tapi ditata sehingga nyaman bagi pembeli, nyaman juga bagi penjual.
Janji-janji kampanye yang dilontarkan partai politik selama masa kampanye.
Selalu memukau dan memikat masyarakat.
Namun, warga Jakarta yang menentukan ke mana arah ibu kota ke depan.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.